Aku akan menghampirimu.
Masya Allah, pagi juga, eh siang juga.
Eh, bangun, bangun.
Aduh, lihat deh tuh.
Lihat deh, iler lo udah ke mana-mana.
Lagian lo susah banget sih banguninnya.
Ya udah mandi mandi aja.
Ntar gue mau mandi malah diomelin.
Gue. Aduh, tadi gue tidur di ketek lo ya, bau banget.
Ntar kalau ditanyain yang kemarin gimana ya?
Dia mau nanya soal Boy sama Adriana.
Terus kalau dia nanya gue jawab apa?
Kalau dia nanya,
Baru bangun ya?
Kagak, yang baru bangun si Meli nih.
Kan gue sama Megan lagi nginep di rumah Meli.
Dia yang baru bangun dari tadi, gue gak mandi-mandi gara-gara dia.
Aduh, jadi pengen deh.
Kapan-kapan kita pada nginep aja bareng di rumah lo, Re.
Sekalian ngerjain Mahmud.
Gak ada kesempatan lagi kayaknya.
Ya soalnya kan gue udah mau pindah asrama.
Ajakin teman-teman semuanya.
Megan, Raya, Meli.
Ya anggap aja lah.
Terakhir kalinya kita ketemu.
Sebenernya sih bisa aja gue kayak gitu.
Cuma menurut gue kayaknya percuma deh.
Ya mau gue kabur gimana pun.
Istri muda bokap gue tuh akan selalu punya cara buat komporin papi.
Supaya maksa gue buat masuk ke asrama.
Terus gimana dong?
Ya udah, kita ketemuan aja dulu.
Nanti gue telepon si Raya deh atau gue jemput ya.
Ya udah kalau gitu.
Kita ketemuan di warung Babe ya.
Om Dudung sama si Kemot. Insya Allah si Kemot menang.
Kali tak tak. Gitu, Neng. Om Dudung baheula kan jawara kampung, Neng.
Manual, ya. Kamu angkat beban ini karena gunanya.
Untuk menguatkan otot.
Saya bilang.
Tadi. Manual dulu, oke? Siap, konsentrasi, hitungan ketiga. 3, 2, 1.
Iya, nanti saya tambahkan lagi bebannya. Siap. Oke. Aduh.
Di manakah engkau? Aku akan menghampiri.
Ya. Ya. Apa aduh, batit lagi ah. Mas sebenarnya agak kecewa. Mas pikir kamu
Yang lama sampai kamu bosan, sampai kamu enek, sampai kamu muntah baru pulang.
Kalau gitu Surti ngambil keranjang dulu ya.
Mumpung laki Eke pergi, Surti belanja.
Gue harus lancarin rencana gue yang sebelumnya tertunda.